Kamis siang Polresta Mojokerto menghadirkan MA, 19 tahun, salah satu tersangka pelaku pembunuhan AE, siswa SMP 1 Kemlagi.
Adapun AD, satu tersangka lain yang masih berusia 14 tahun, tidak dihadirkan polisi.
Kapolresta Mojokerto AKBP Wiwit Adi Satria menyebut,
Kedua tersangka juga diketahui sebagai begal ponsel dan pencuri sepeda motor.
Mereka sudah beraksi di 12 lokasi berbeda di Kabupaten dan Kota Mojokerto.
Di antara barang bukti yang disita polisi terdapat satu sepeda motor dan ponsel milik korban AE.
MA mengaku ia dan Ade mencekik korban hingga tewas di rumahnya di Desa Kemlagi, Kecamatan Kemlagi, Kabupaten Mojokerto.
Mayat remaja berusia 13 tahun ini lantas ditemukan terbungkus karung.
Di saluran air di bawah jembatan kereta api di Desa Mojoranu, Kecamatan Sooko, Selasa dini hari. Ia sempat dilaporkan menghilang.
Sejak 15 Mei lalu, usai berpamitan untuk melihat pasar malam. Selasa 13 Juni, Kapolresta Mojokerto AKBP Adi Satria menyebut,
Tersangka sakit hati karena korban sering menagih iuran kelas sebesar Rp15.000.
Dan tersangka sudah menunggak hingga Rp40.000.
Kasus ini terungkap setelah polisi menemukan ponsel korban dijual di sebuah konter.
kepala polisi menemukan ponsel korban di jual di sebuah konter
Yang kami dapatkan pelaku yang dewasa ini sempat melakukan persetubuhan.
Sampai berapa kali?
Informasi katanya dua kali ini kita dalami lagi.
Apakah ketiga korban sudah meninggal atau masih hidup, Pak?
Korban kemungkinan besar sudah meninggal.
Usai membunuh korban, kedua tersangka membawa kabur sepeda motor korban.
Barang bukti ini ditemukan di rumah salah satu tersangka.
Bersama sejumlah sepeda motor lain yang sudah dibongkar.
Tersangka MA mengaku barang curiannya dijual untuk bermain judi online dan minuman keras.
Sementara itu, ayah korban mengaku tidak menyangka.
Kedua tersangka yang selama ini dikenal baik oleh keluarga tega berbuat keji terhadap anaknya.
Kedua tersangka dijerat pasal Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman mati atau penjara seumur hidup.